Jumat pagi 12 November, seorang ibu yang akan melahirkan dilarikan ke rumah sakit.
Ade Muhammad Jun, Sintang, Kalimantan Barat dengan ambulan.
Karena kondisi jalan lintas Melawi terendam banjir setinggi lebih dari 1 meter.
Ambulan terhenti di tengah jalan dan tidak bisa melanjutkan perjalanan ke rumah sakit.
Sang ibu yang sedang mengalami kontraksi itu pun dipindahkan ke speedboat.
Dengan didampingi tiga perawat dan melanjutkan perjalanan ke rumah sakit.
Meski demikian, banjir di Jalan Lintas Melawi dan Jalan MT Haryono.
Hingga pasar Sungai Durian mulai sedikit surut.
Namun sebagian besar kawasan di sepanjang aliran Sungai Kapuas dan Sungai Melawi
Yang dikenal sebagai kawasan Sakatiga Sintang masih terendam banjir.
Semua warga di desa-desa tersebut telah mengungsi.
Sementara itu, hingga saat ini tiga desa belum mendapatkan bantuan logistik.
Yakni Desa Anggah Jaya, Desa Teluk Kalangsam, dan Desa Tanjung Kelangsam.
Kepala Polsek Sintang Kota, Ibtu Sutikno pun menyebut.
Masih banyak desa di Kecamatan Sintang Kota yang terendam banjir.
Yang terparah saat ini yang melanda 100% yaitu seluruh KK.
Seluruh KK yaitu ada di Desa Tertung, kemudian Anggajaya, Teluk Kelangsam,
Kemudian Tanjung Kelasam, dan Mungguk Bantuk.
Belum terintegrasinya data korban banjir dan jumlah pengungsi.
Membuat banyak warga yang terkena dampak banjir belum tersentuh bantuan logistik.
Adi Saputro, Sintang, Kalimantan Barat.